Banjir mengepung jalanan kota Semarang.
Beberapa ruas jalan protokol seperti Jalan Pahlawan, Jalan Pemuda, Jalan Gajah Mada maupun Jalan Jenderal Sudirman.
Digenangi banjir setinggi 50 hingga 80 cm.
Kondisi ini membuat polisi melakukan rekayasa lalu lintas buka tutup jalan maupun kontraflow.
Untuk menghindari terjadinya kemacetan maupun lalu lintas lumpuh.
Di Kota Lama kita arahkan ke arah ke Cipto, Cipto langsung ke Peterongan, terus naik ke atas ke Kaliwiru sampai naik ke atas.
Kita menempatkan beberapa titik personil untuk menghalau dan menghimbau kepada masyarakat yang akan melewati Kota Lama maupun Simpang 5.
Kita arahkan ke Kintelan, kalau dari Simpang 5, Kintelan langsung naik ke Gajah Mungkur, Mas.
Banjir yang menggenangi sejumlah ruas jalan membuat sejumlah pengguna jalan kebingungan untuk menghindari genangan banjir.
Terlebih mereka yang selama ini mengandalkan angkutan umum untuk berangkat bekerja.
Ini tadi motornya kenapa, Pak?
Mau ke mana, Pak, rencana?
Mau ke Gayamsari.
Kenapa Pak nekat diterjang, Pak?
Udah kesiangan Pak, mau kerja. Oh.
Banjir Semarang dipicu hujan deras yang mengguyur selama lebih dari 8 jam sejak Sabtu.
Tak hanya jalan dan permukiman, banjir bahkan melumpuhkan aktivitas perjalanan kereta api di dua stasiun, yakni Stasiun Tawang dan Stasiun Poncol.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.